Jelas-jelas pelakunya juga udah di penjara kan 4 tahun yang lalu.
Iya. Tapi orang yang tidak bersalah yang menerima hukumannya.
Makanya saya dan Andin mencari sebuah kebenaran.
Hei Aldebaran, kamu denger ya.
Sebelum kami menceritakan semuanya yang pernah terjadi.
Tahun.
di rumah ini
di rumah ini
di rumah ini
Di rumah ini.
di rumah ini
Udah kamu tenang, kamu sabar, gak usah marah-marah.
Karena saya dan Andin tidak akan pernah pergi dari sini.
Sebelum kami menceritakan semuanya yang pernah terjadi 4 tahun lalu.
Di rumah ini.
di rumah ini
Apalagi yang mau diceritain, ha?
Jelas-jelas pelakunya ada di sini.
Jelas-jelas pelakunya juga udah di penjara kan 4 tahun yang lalu.
Iya. Tapi orang yang tidak bersalah yang menerima hukumannya.
Makanya saya dan Andin mencari sebuah kebenaran.
Hei Aldebaran, kamu denger ya.
Kamu bisa sok kuasa di mana pun.
Tapi ingat, di sini bukan rumah kamu.
Jadi kamu gak akan bisa memaksakan kemauan kamu di sini, ngerti?
Aku sama Mas Al ke sini cuma mau cerita.
Kamu kenapa ketakutan sekali, Elsa?
Gue gak ketakutan.
Gue cuma gak suka aja kalian ada di sini.
Jadi tolong keluar.
Keluar nggak? Keluar! Sa.
Aku gak suka mereka ada di sini.
Mereka boleh diganggu aku di mana pun, tapi jangan di rumah ini.
Gak bisa lah, mereka gak bisa seenaknya di rumah orang.
Hei, jangan kasar.
Kalau kamu nggak mau saya kasar, kalian berdua keluar.
jangan kret kret di sini
Ayo. Duduk.
Apa yang kalian jelaskan?
Dan apa yang ingin kalian bicarakan di sini?
Stop. Aku mau dengar apa yang ingin mereka bicarakan.
Mereka nggak akan ada capeknya buat menganalisa Mbak Andin ini bukan pembunuh Roy.
Padahal jelas-jelas Mbak Andin itu udah dihukum.
Jadi buat apa?
Sudah, gak apa-apa, Sa. Mama juga mau dengar.
Kamu tenang dulu ya.
Karena Al dan aku percaya bahwa bukan Andin pembunuh Roy.
Sa, Aldebaran sama Rosa percaya kalau Andin bukan pelaku pembunuhan Roy.
Jadi mama mau tahu semuanya.
Dan Mama jadi penasaran kenapa mereka begitu yakin.
Tapi Ma. Sa, kamu duduk.
Kalau kamu nggak terlibat masalah ini, ya.
Kamu tenang aja.
Udah kamu duduk, oke? Please, please.
Sebelumnya saya mau izin.
Saya mau mengirimkan sebuah video ke handphone masing-masing.
Untuk tante, karena saya tidak punya nomor telepon tante, tante bisa lihat videonya di Nino ya.
Gue udah ngambilin seorang wanita. Dan perempuan itu adalah Perempuan itu adalah Elsa.

Pertanggungjawaban gua. Gua harus apa? Gua harus apa? Gua nggak.
Ya Allah, gue harus gimana? Apa ini saatnya?